Kita beralih ke informasi selanjutnya. Calon Wakil Presiden nomor 01 Ma'ruf Amin mengucapkan selamat Natal kepada umat Nasrani Indonesia dalam perayaan Natal 25 Desember.
Dalam sebuah video berdurasi 21 detik ini, Ma'ruf Amin mengucapkan selamat merayakan Natal 2018 bagi warga negara Indonesia yang beragama Nasrani.
Ma'ruf mengatakan selamat Natal dan Tahun Baru, dan untuk warga yang merayakan, semoga berbahagia.
Saudara kami dari kaum Kristiani, kami sampaikan selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Semoga berbahagia.